Kita bawa mobil, Reva yang nyetir, Bibi duduk di sebelah nemenin.
Wow, asik dong. Berarti Surti teh jalan-jalan lagi sama si Non.
Kalau gitu Surti dandan dulu ya.
Kita cuma pengen belanja, terus cepet langsung pulang supaya keburu masak.
Ngapain dandan, mau ketemu siapa?
Biar ada caman dikit atuh non gitu gitu gitu.
Jangan lama-lama ya, Bi.
Siap, siap.
Terima kasih, my friend.
Tapi yang lebih my hero adalah my donat.
Kalau nggak ada My Donat, pasti saya jadi rempeyek.
Masa sih kamu banteng?
Ya udah, makasih ya my friend, Bu Devi.
Ih, kamu tuh. Ya udah.
Ya, Bu Devi ya. Kali hati-hati ya.
Ada apa-apa telepon lagi ya.
Pak Amir ganteng.
Pak Amir ganteng jadi banteng.
Banteng. Kalau donat, donat ibu. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Mas, aku pulang.
Saudaranya mama. Nah, saudaranya mama itu.
Jadi kita kayak semacam rapat.
Keluarga gitu deh.
Kalau menurut gilirannya harusnya tidur di rumah.
Kalau kamu nggak ada.
Berarti di rumah nggak ada siapa-siapa.
Mas malah sendirian nantinya.
Iya juga sih ya.
Kasian kalau Mas sendirian di rumah.
Kalau gitu Mas balik ke apartemen aja.
Tapi Mas harus janji besok Mas harus nginep di rumah.
Oke, malam ini Mas pulang ke apartemennya.
Yaudah kalau gitu.
Papi pulang dan nginep di apartemen.
Ntar kita makan malam bareng ya.
Oke, oke, kalau gitu.
Papi mau makan di apartemen.
Atau mau makan di luar aja?
Terserah kamu sayang.
Papi ngikut kemauan kamu.
Kita makan di apartemen aja ya, Pi.
Nanti biar Reva masak.
Soalnya tadi tuh Reva gak masak.
Papi nggak pulang ke apartemen.
Atau mungkin pulangnya udah malem banget.
Iya, tapi kamu susah nggak masaknya?
Ntar malah ngerepotin lagi.
Atau nasi uduk ayam goreng?
Gak usah, Pi, gak usah.
Biar Reva aja yang masak, oke?
Udah pulang kerja capek-capek harus mampir-mampir dulu ke restoran beli makanan.
Ya udah, kalau mau masak.
Jadi gini, Bi.
Tapi kan nanti mau pulang terus makan di apartemen bareng.
Jadi Reva tuh rencananya pengen masak buat papi.
Reva kayaknya mau masak ini deh, Bi.
Terus udang telur asin.
Chicken teriyaki kesukaan papi.
Yaudah deh kalau gitu berarti kita pergi belanja aja ya, Bi.
Ih, kan si Bagasnya teh udah pulang. Terus siapa yang mengantar kita?
Bibi tenang aja. Biar kita bawa mobil, Reva yang nyetir.
Bibi duduk di sebelah nemenin.
Wow, asik dong. Berarti Surti teh jalan-jalan lagi sama si Non.
Kalau gitu Surti dandan dulu ya.
Kita cuma pengen belanja, terus cepet langsung pulang supaya keburu masak.
Ngapain dandan, mau ketemu siapa?
Biar ada caman dikit atau non gitu gitu gitu.
Jangan lama-lama ya, Bi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Udah disiapin lebih itu piringnya.
Piringnya dioper lah.
Oke.
Kursi tuh. Halo, Kak. Ini masakannya enak pisan, aduh.
Mumpung banyak makanannya.
Kan belum pada makan nih, nggak ada yang traktir nih di futsal ya.
Nyendok nyendokin si Ono segala.
Emang kamu siapanya dia? Hah?
Neng kan sama Gino dari dulu temenan, Bah.
Teman sih teman.
Tapi kan harus.
Jaga jarak aman.
Nasi lah.
Emang Abah siapanya mama?
Pakai minta disendokin nasi segala.
Teh Manis mah calon istri Abah.
Iya, tapi Abah sebelum janur kuning melengkung.
Itu namanya tidak sah.
Berarti harus tetap jaga jarak.
Sok ambil sendiri, Abah.
Dung, kita juga jaga jarak aman, ah.
Atau kita mah laki jeung lalaki.
Kamu nyerang sana sini.
Aneh.
Ya, silakan, Mbak.
Duh, gue takut banget nih bokap nyokapnya Tristan gak suka sama gue.
Bisa-bisa hubungan gue sama Tristan ke depannya jadi gak baik lagi.
Atau gimana kalau bokap nyokapnya Tristan orangnya kolot? Pengen punya menantu yang bisa masak, bisa ngurus rumah.
Aduh, gue pasti nggak boleh kerja.
Itu kan gak gue banget jadi ibu rumah tangga.
Ini Kinar calon istri aku.
Kamu bisa aja deh.
Lah, kok nggak mirip ya sama Tristan?
Yuk duduk yuk.
Mau pesan apa makanannya?
Pokoknya kasih yang enak deh buat istri aku juga.
Pastinya dong, Tan.
Ayo terus, terus, terus, terus.
Terus. Ya, stop.
Yaudah, Bi, buruan yuk. Ya. Buruan ya, Bi. Iya.
buruan ya bi
Cewek yang waktu itu.